Seorang ibu yang sedang hamil tua di Kalimantan Timur ditangkap oleh polisi karena berjualan narkotika jenis sabu-sabu.
Ia beralasan menjual barang haram tersebut karena butuh biaya untuk melahirkan.
Windy 22 tahun ini ditahan di kantor Polsek Baamang, Kabupaten Kota Waringin Timur.
Dalam kondisi hamil 9 bulan, ia ditangkap polisi karena menjual narkotika.
Meneruskan bisnis suaminya yang kini mendekam di lapas kelas 2B Kota Sampit.
Polisi mendapati ibu dua anak ini bersama rekannya, Hamidah, menyimpan sabu-sabu di rumahnya seberat hampir 2 gram.
Wanita hamil ini sendiri adalah pengguna narkoba dan tetap mengkonsumsinya meskipun tengah hamil tua.
Kepolisian tidak memberikan pelayanan khusus kepada tersangka meskipun yang bersangkutan sedang hamil.
Kalau untuk perlakuan tahanan wanita walaupun itu hamil, tetap kita samakan.
Cuma kita tetap ditingkatkan pengawasan kepada mereka karena suatu saat kalau terjadi terasa atau melahirkan.
Tersangka dapat diancam hukuman minimal 4 tahun penjara sesuai Undang-Undang Narkotika.
Kota Waringin Timur.